Bertemu kembali, sebuah video viral di media sosial merekam konvoi belasan kendaraan di depan gerbang Gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan.
Video berdurasi 16 detik itu merekam belasan kendaraan roda 2 dan 4 mirip kendaraan dinas Brimob.
Membunyikan sirene dan sempat berhenti di depan gerbang kantor Kejaksaan Agung di Jakarta Selatan pada Senin malam.
Rombongan konvoi sempat berkeliling mengitari kompleks Kejagung sambil menggeber knalpot.
Diduga peristiwa ini berkaitan dengan kejadian sehari sebelumnya mengenai seorang anggota Densus 88.
Yang diduga tertangkap basah usai menguntit Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah di sebuah restoran di Jakarta Selatan.
Kompas TV mengonfirmasi langsung ke Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana.
Soal kabar viral adanya anggota Densus 88 Polri.
Yang diduga menguntit Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Jampidsus Kejagung Febri Ardiansyah.
Kepada Ketut kami juga menanyakan soal penjagaan polisi militer dari TNI untuk mengawal Jampidsus.
Kami pun sempat meminta klarifikasi dari Kadiv Humas Polri Irjen Sandi Nugraha, namun hingga kini belum mendapat respons.
Soal dugaan anggota Densus 88 Polri menguntit Jampidsus melalui pesan tertulis,
Kapuspenkum Ketut Sumedana menyatakan
Sampai saat ini saya belum tahu informasinya.
Sementara soal pengawalan Jampidsus oleh personel TNI, Ketut menyatakan
Kalau pengawalan dan penjagaan di Kejagung sebagian memang dari TNI.
Karena bagian organik dari Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Militer Kejagung.
Wakil Ketua Komisi Hukum DPR Habibur Rahman meminta publik tidak berasumsi.
terkait adanya informasi anggota densus delapan puluh delapan polri yang dikabarkan menguntit jaksa agung muda tindak pindana militer kejagung
Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah.
Komisi 3 masih menunggu penjelasan resmi pihak terkait sebelum menentukan sikap.
Kami belum mendapatkan informasi resmi mengenai berita tersebut.
Yang kami dapat hanyalah dari isu-isu di WhatsApp group.
Kami menunggu informasinya seperti apa.
Tapi kami sarankan kepada semua pihak untuk tidak terburu-buru mengambil asumsi.
Karena itu ya, agar kita tidak salah langkah.
Baiknya kita tunggu penjelasan resmi.
Barulah kita semua bisa menentukan sikap masing-masing.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah.
Usai muncul kabar dugaan dikuntit anggota Densus 88 selama karirnya.
Menangani sejumlah kasus korupsi besar.
Seperti korupsi asuransi Jiwasraya, Asabri, dan kasus korupsi Tata Niaga Timah.
Yang menyeret nama selebritas Sandra Dewi untuk diperiksa sebagai saksi.
Serta menjadikan suaminya Harvey Moeis dan Crazy Rich Helena Lim sebagai tersangka.